Pada Maret mendatang, PSSI akan menggelar kongres luar biasa.
Sejumlah nama mencuat sebagai calon ketua umum PSSI.
Termasuk Kepala Staf Angkatan Darat.
Jenderal TNI Dudung Abdurrahman.
Nama Dudung mencuat setelah menggelar Liga Santri beberapa waktu lalu.
Sejumlah politisi juga mendukung Dudung maju sebagai ketua umum PSSI.
Namun demikian, Jenderal Dudung menyatakan tidak bermimpi.
Menjabat sebagai Ketua Umum PSSI. Itu kan orang lain. Yang saya sih.